Ya, kembali kami ajak Anda untuk bergabung dengan Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas Bengkulu,
Profesor Juanda yang tersambung melalui Skype untuk membahas masalah.
Undang-undang pemilu yang terancam diuji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Prof. Juanda sudah bersama kami.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Undang-undang pemilu tadi malam baru saja diketok, tapi ini sudah akan diuji materi.
Wajar atau tidak, Prof?
Ya, saya kira memang itu salurannya memang kalau memang ada kelompok orang.
Atau siapa pun yang menganggap sebuah produk hukum yang namanya undang-undang.
Itu tidak mengandung azas keadilan atau ada hal yang tidak sesuai dengan prinsip konstitusi.
Maka saya kira lebih tepat memang diuji di
Dalam peradilan Mahkamah Konstitusi.
Ya, saya kira itulah salah satu ciri kita berdemokrasi dan sekaligus adalah.
Menjunjung tinggi prinsip negara hukum.
Ya, saya kira lebih tepat itu dibawa ke Mahkamah Konstitusi bagi empat fraksi yang menolak.
Putusan yang sudah diputuskan.
Tadi malam itu.
Baik, kalau kemudian kita bicara proses judicial review ini, prosesnya akan berapa lama di Mahkamah Konstitusi?
Karena kita tahu tahapan pemilu tidak bisa menunggu, Prof.
Ya, jadi saya kira persoalan berapa lama tidak bisa dimatematikan.
Tetapi saya pikir kalau sudah persoalan undang undang pemilu diajukan kepada Mahkamah Konstitusi.
Tentu para hakim Mahkamah Konstitusi akan berpegang.
Pada azas kepentingan bangsa dan negara. Saya kira dengan demikian.
Nanti mereka akan melakukan persidangan dan memutus.
Secepatnya agar tidak terganjal atau tidak terganggu tahapan-tahapan pemilu di 2019 yang akan datang.
Baik, tapi kalau menurut KPU tahapan pemilu 2019 20 bulan sebelum hari H ini harus dimulai.
Artinya bulan depan, Agustus 2017.
Bagaimana kalau kemudian proses di MK ini memakan waktu yang lebih lama?
Ya, saya kira ini adalah satu persoalan hukum yang memang harus dicermati.
Dan dipikirkan secara bijaksana oleh Mahkamah Konstitusi.
Satu sisi Mahkamah Konstitusi tidak mungkin menolak sebuah permohonan uji materil seperti ini.
Tetapi di sisi lain ada satu waktu yang harus dilakukan oleh KPU.
Untuk segera menjalankan proses tahapan pemilu ya.
Katakanlah pilpres dan seterusnya itu sesegera mungkin.
Saya kira jalan tengahnya adalah ini adalah perlu diminta secara arif.
Kepada Mahkamah Konstitusi untuk.
Menyelesaikan ini sesegera mungkin.
Ya, walaupun itu tadi saya katakan bisa molor satu bulan.
Namun inilah sebuah fakta di dalam ketatanegaraan kita.
Yang tidak bisa kita elak bahwa ada satu materi undang-undang.
Yang tidak disetujui oleh beberapa fraksi tadi.
Sehingga saya kira ini kita melihat ke depan.
Agar para Mahkamah Konstitusi, hakim Mahkamah Konstitusi.
Nanti untuk bersidang secepatnya.
Namun kalaupun misalnya katakanlah bisa molor.
Jangan sampai terlalu lama.
Satu bulan minimal saya kira paling lama itu sudah bisa di.
terima hasilnya atau sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Baik, kalau kemudian KPU harus melakukan tahapan pemilu.
Apa landasan hukumnya?
Jangan dijawab dulu, Prof.
Kita harus jeda dulu.
oke baiklah kita akan menjawab dulu prof
Kembali setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih berbincang dengan Prof. Juanda.
Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas.
Bengkulu membahas masalah tahapan pemilu.
yang mungkin terganggu oleh kpu dan kpu uu
Dengan adanya judicial review undang-undang pemilu.
Yang baru saja diketok tadi malam.
Kembali ke pertanyaan saya, Prof.
Kalau kemudian kita berandai-andai.
Mahkamah proses di Mahkamah Konstitusi akan molor.
Lalu KPU memang harus menjalankan tahapan pemilunya.
Landasan hukumnya apa?
Ya, begini ya.
Secara prinsip hukum.
Ketika satu atau dua orang atau kelompok mana pun.
Mengajukan judicial review.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Maka berarti secara hukum itu.
Bukan berarti undang-undang itu tidak berlaku.
Itu adalah secara hukum positif kita.
Walaupun ada gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan landasannya tetap.
Menggunakan landasan undang-undang yang sedang digugat.
Artinya sebelum ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang menyatakan apakah diterima atau tidak.
Itu maka keberlakuan dari sebuah undang-undang itu.
Tetap bisa dijadikan sebagai landasan bagi KPU.
Untuk menyusun tahapan-tahapan pemilu.
Artinya bukan berarti harus mandek atau stop.
Ketika sebuah undang-undang.
Atau salah satu dari pasal dari undang-undang itu.
Digugat atau dilakukan judicial review.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Baik, artinya tidak perlu ada wacana.
Untuk mengeluarkan Perpu begitu ya, Prof?
Ya, saya kira kan Perpu itu kan persoalan.
Pertimbangan dari presiden.
Melihat adanya kegentingan memaksa.
Dari satu persoalan bangsa dan negara.
Saya kira ini kan bukan persoalan presiden.
Saya kira presiden tidak melihat ini.
Sebuah kegentingan memaksa.
Dalam konteks uji materi.
Dari pokok materi tentang presiden threshold ini.
Yang menjadi persoalan adalah.
Bahwa ada sekelompok orang atau beberapa partai.
Atau fraksi malam tadi itu menyatakan.
Bahwa ada ketentuan yang mereka tidak setujui.
Nah, namun ketidaksetujuan mereka ini kan tetap berlaku.
Sebelum ada satu putusan.
Mahkamah Konstitusi.
Dan di sini presiden mungkin tidak melihat ada hal yang urgensi.
Oleh karena itu argumentasi untuk presiden mengeluarkan perpu.
Saya kira itu ada di tangan presiden.
Tetapi kalau melihat dari pandangan yang ada,
Presiden tidak melihat bahwa ini adalah.
Satu hal yang ada argumentasi politik.
Atau argumentasi hukum yang mendesak untuk dikeluarkannya perpu.
Kecuali memang bahwa.
Ada hal yang mendesak di luar daripada perhitungan.
Yang ada dalam undang-undang yang sekarang ada.
Saya kira itu bisa saja terjadi.
Tapi bukan materinya ini.
Bukan materinya ini.
Kalau kemudian dari pihak oposisi menyatakan.
Bahwa undang-undang yang disahkan tadi malam.
Itu tidak bisa jadi landasan begitu ya Prof ya?
Itu kan baru wacana.
Kan artinya wacana ini kan belum menjadi sebuah.
Dan belum bisa dijadikan.
Sebagai sebuah norma.
Di dalam kita bernegara.
Kecuali kalau memang nanti.
Mahkamah Konstitusi memutuskan bahwa.
Apa yang diuji materi oleh
Para pemohon itu adalah.
Memang bertentangan dengan undang-undang dasar.
Maka sejak itulah.
Maka itu tidak berlaku.
Saya kira kalau demikian.
Kalau itu terjadi, apa yang harus dilakukan?
Kalau begitu, Prof.
Mahkamah Konstitusi ini adalah.
Lembaga negara yang resmi.
Dan dia bersifat.
Jadi tidak ada.
Satu upaya hukum untuk banding.
Dan itu harus diikuti oleh setiap orang.
Tiap lembaga negara.
Baik, artinya kalau memang
Nantinya hasil uji materi.
Di Mahkamah Konstitusi.
Itu akan berbeda.
Artinya akan diterima judicial review-nya.
Apa yang akan terjadi?
Seluruh pihak harus mengikuti dengan
Putusan Mahkamah Konstitusi, begitu, Prof?
Jelas secara hukum tata negara.
Apa pun yang dihasilkan.
Melalui putusan Mahkamah Konstitusi.
Siapa pun di republik ini.
Pejabat negara, lembaga.
Mana pun saya kira harus hormat.
Dan harus taat kepada.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Artinya ketika ini misalnya.
Misalnya katakanlah apakah.
Maka artinya itulah norma.
Yang harus ditaati oleh.
Bangsa kita dalam pemilu nanti.
Dan tidak ada apa?
Hal apa pun yang bisa dilakukan pemerintah.
Untuk membantah putusan Mahkamah Konstitusi itu?
Oh, tidak bisa.
Kalau sudah putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah pilar.
Dan itu adalah.
Apa ciri dari kita bernegara hukum.
Dan saya kira kalaupun itu dilakukan yang berbeda.
Dengan apa yang diputuskan oleh.
Saya kira itu akan.
Pemikiran atau penafsiran bahwa.
Presiden atau siapa pun yang melanggar itu.
Adalah tidak taat kepada hukum.
Dan ini akan taruhannya lebih besar saya kira.
Baik, seberapa mungkin ini kemudian akan berujung
Dengan menggunakan undang-undang pemilu yang lama.
Ya, saya kira tidak ada alasan.
Saya kira, kecuali ini alasan.
Alasan sebagaimana yang saya kemukakan tadi.
Kalau memang ini adalah argumentasinya.
Adalah ada hal yang.
Sangat mendesak urgensinya.
Untuk kepentingan bangsa ini harus diselamatkan.
Maka saya kira di situlah.
Munculnya kewenangan presiden.
Untuk mengeluarkan perpu.
Tetapi kalau misalnya ketidaksetujuan.
Siapa pun atau pihak.
Mana pun terhadap putusan.
Sehingga Presiden mengeluarkan satu bentuk.
Produk hukum seperti Perpu.
Di luar dari itu saya kira ini adalah.
Tidak bagus dan dalam konteks.
Tata negara kita sudah.
Baik, untuk ke depannya Prof.
Ya, untuk ke depannya saya kira.
Pertama memang sebelum.
Diterima atau tidak.
Untuk menjalankan tahapan-tahapan.
Dan persiapan persiapan pemilu.
Gunakanlah undang-undang yang
Sudah ada sekarang.
Seperti yang sudah diketahui.
Adalah yang sudah diketuk.
Malam tadi, saya kira itu sebagai
Landasan hukum yang kuat. Meskipun.
Pihak-pihak yang tidak setuju atau.
Misalnya ada orang mengatakan ini.
Adalah bertentangan dengan konstitusi.
Tetapi kalau sudah.
Ini diberlakukan tentu.
Mau tidak mau, setuju tidak setuju.
Inilah hukum positif kita.
Dan oleh karena itu saya kira.
Jangan sampai ini adalah.
Tindakan-tindakan yang di luar daripada.
Konstitusi, di luar daripada.
Prinsip hukum kita sendiri.
Saya kira itu yang harus dilakukan.
KPU tidak perlu takut.
Khawatir dengan undang-undang ini.
Dan tentu tidak boleh.
Bermain politik KPU itu sendiri.
Apa pun yang terjadi.
Apa pun terhadap undang-undang ini.
Undang-undang ini harus dilaksanakan sebelum ada.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Baiklah, terima kasih Profesor Juanda.
Guru Besar Hukum Tata Negara.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.